Anda menyaksikan Breaking News CNN Indonesia terkait dengan penemuan black box pesawat Sriwijaya Air PKCLC SJ.
Yang beberapa waktu lalu sempat dikabarkan jatuh di perairan Kepulauan Seribu.
Dan kami ajak Anda untuk langsung melihat bagaimana situasi di Pelabuhan JICT untuk saat ini.
Memang situasi cukup ramai di sana karena menunggu kedatangan dari black box yang baru saja ditemukan dan juga dievakuasi oleh tim gabungan yang berada di perairan Kepulauan Seribu.
Dan memang sebelumnya pada siang tadi sempat ada informasi bahwa sempat ditemukannya titik terang penemuan dari black box ini.
Karena sinyal pancaran kotak hitam ini memang sudah menjurus ke satu lokasi.
Dan tim operasi SAR juga sempat mendengar ada bunyi ping sebanyak dua kali yang berada di sekitar pencarian.
Dalam perluasan pencarian ini memang petugas juga sempat membagi menjadi 9 sektor.
Di mana sektor-sektor ini bekerja dengan metode pemantauan melalui udara yang ada di sekitar lokasi yang diduga menjadi titik jatuhnya pesawat.
Bahkan KNKT dan juga pemerintah Indonesia mendapatkan bantuan dari sejumlah negara.
Sahabat untuk proses pencarian black box ini. Untuk proses pencarian black box ini memang tidak mudah, walaupun baru saja KNKT menyebut bahwa kemungkinan besar bahwa pesawat ini jatuh dan tidak meledak di udara karena melihat bahwa serpihan-serpihan pesawat itu sendiri cukup lokal.
Sehingga harusnya dapat dengan mudah untuk dilakukan pencarian ataupun evakuasi terhadap korban maupun black box itu sendiri.
Namun karena kondisi lautan dengan arus air yang cukup deras dan juga cuaca yang tidak mendukung.
Membuat pencarian ini menjadi tertunda dan juga baru saja bisa ditemukan pada hari ini.
Seperti yang Anda lihat secara visual di layar televisi, bahwa itulah black box yang memang harus dilakukan secara hati-hati.
Menurut informasi yang saya dapatkan memang black box harus ditempatkan dalam wadah tertutup dan harus terendam di dalam air laut itu sendiri.
Agar tidak terjadi perubahan-perubahan yang ada di dalamnya.
Black box ini cukup penting diketahui untuk melihat dan juga menganalisis bagaimana komunikasi antara pilot dan juga pihak bandara.
Serta juga bagaimana kondisi pesawat pada saat itu?

Peralatan yang mampu untuk membantu melakukan search and rescue, salah satunya pencarian black box Lion Air yang terjadi pada tahun 2018 yang lalu di sekitar perairan Karawang.
Kita masih sama-sama menunggu bagaimana proses dari pengangkutan black box untuk sampai ke pelabuhan JICT.
Kita tahu bersama bahwa seluruh korban maupun serpihan-serpihan pesawat yang berada di perairan Kepulauan Seribu.
Itu dibawa dan juga dikumpulkan ke pelabuhan JICT.
Di mana selanjutnya untuk korban sendiri akan dibawa ke Rumah Sakit Polri yang ada di wilayah Jakarta Timur.
Sedangkan untuk serpihan serpihan pesawat akan tetap berada di sana.
Untuk dilakukan proses identifikasi.